Berakhirnya libur Lebaran membuat sebagian masyarakat mulai kembali melakukan aktivitas secara normal, termasuk para santri.
Ribuan santri di Kota Kediri, Jawa Timur dan Kendal, Jawa Tengah mulai kembali ke pondok pesantren mereka.
Sebelum kembali masuk asrama, para santri wajib bebas COVID-19 harus menjalani swab antigen terlebih dahulu. Sejak hari Minggu pagi, ribuan santri Pondok Pesantren Lirboyo, Kota Kediri mulai berdatangan ke pondok pesantren setelah libur panjang Ramadan dan Lebaran. Jadwal kedatangan hari Minggu dikhususkan bagi santri yang berdomisili di Jawa Timur. Setiap kendaraan yang masuk ke lokasi
Pondok pesantren disemprot disinfektan dan pengantar maupun para santri wajib menjalani protokol kesehatan.
Dari mencuci tangan hingga dilakukan pengecekan suhu tubuh.
Sedikitnya ada 8.000 santri dari Jawa Timur yang datang sejak Minggu pagi.
Dan mereka wajib menunjukkan hasil negatif COVID-19, tes swab antigen atau GeNose test.
Sementara bagi santri yang hasil tesnya reaktif positif COVID-19,
Akan dipulangkan ke rumah mereka dan wajib menjalani isolasi hingga hasilnya negatif.
Jadi di sini hanya melaksanakan screening awal dan pemeriksaan kesehatan awal.
Apabila nanti ditemukan pada saat pemeriksaan awal tuh ada keluhan dan itu ada yang tidak sesuai dengan norma indeks kesehatan.
Itu akan diobservasi untuk penanganan lebih lanjut.
Kita tidak seperti tahun kemarin, kalau tahun kemarin kan santri kita karantina.
Nah, ini sebelum berangkat mereka harus rapid antigen dulu yang dikoordinir oleh pengurus Himasal, alumni.
Jadi kita minta tolong alumni.
Santri yang mau berangkat ke sini untuk diawasi.
Di Kendal, Jawa Tengah, ribuan santri yang akan kembali ke pondok pesantren keluar daerah.
Menjalani swab antigen di Stadion Utama Kebondalem Minggu siang.
Pemerintah Kabupaten Kendal memberikan fasilitas swab antigen COVID-19 gratis.
Ke para santri yang akan kembali ke pondok pesantren mereka sejak hari Sabtu.
Jika hasil rapid test antigen COVID-19 negatif.
Maka para santri diperbolehkan melakukan perjalanan menuju pondok pesantren mereka.
Salah satu santri asal Kendal yang akan kembali ke pondok pesantren di Lirboyo, Kediri, Jawa Timur.
Mengaku senang dengan fasilitas tes antigen gratis yang diberikan kepada mereka.
Ya, karena adanya rapid test antigen ini alhamdulillah lah gratis.
Rasanya gimana tadi?
Tadi rasanya agak geli sih.
Ya, alhamdulillah senang.
Kan biasanya kan kalau orang luar itu bayar.
Senang sekali.
Pada hari Minggu sudah ada 350 santri yang melakukan rapid test antigen di Stadion Utama Kendal.
Dinas Kesehatan Kendal menargetkan sekitar 1.100 santri menjalani rapid test antigen.
Tim Liputan, CNN Indonesia.